Satgas COVID-19 Jawa Barat, Ridwan Kamil melarang pihak keluarga memindahkan jenazah yang telah dimakamkan di tempat khusus COVID-19.
Larangan ini tetap berlaku meski keluarga memiliki surat hasil tes yang menunjukkan negatif COVID-19.
Hingga 14 Maret lalu, sebanyak 153 dari 999 jenazah yang dikebumikan di pemakaman khusus pasien COVID-19 di kawasan Cikadut, Kota Bandung, telah dipindahkan pihak keluarga.
Hal tersebut dilakukan pihak keluarga setelah jenazah kerabat mereka dinyatakan negatif COVID-19.
Sebagai langkah antisipasi kembali terjadinya pemindahan jenazah, Ridwan Kamil melarang pihak keluarga untuk memindahkan jenazah dari pemakaman khusus COVID-19.
Emil menyatakan segala yang berkaitan dengan COVID-19 harus diketahui dan disetujui Satgas COVID-19.
Ridwan Kamil menilai pemindahan jenazah dengan bermodalkan surat bebas COVID-19 sebagai tindakan ilegal.
Tidak boleh dilakukan semua yang sifatnya berhubungan dengan COVID.
Itu harus ada izin dari Satgas setempat.
Kalau tidak ada itu namanya ilegal, apa pun alasannya itu tidak diperkenankan.
Kan sudah dikuburkan, kira-kira begitu.
Jadi semua keputusan melakukan tindakan-tindakan yang berhubungan dengan COVID harus ada izin Satgas setempat.
Kalau tidak ada, itu kategorinya ilegal, walaupun dia pegang surat bahwa ternyata hasilnya adalah.
Nah, kalau harus dipindahkan, tetap.
Izin dari Satgas mengatakan prosedurnya boleh.
Nah, selama itu tidak, itu masuk kategori pelanggaran hukum.